Ada salah satu cara juga yang dilakukan oleh pihak kepolisian nih Prap untuk nampaknya mengurangi kriminalitas.
Ada aplikasi baru yang bisa dimanfaatkan oleh warga Jakarta sebagai antisipasi pengamanan diri, namanya aplikasi PMJ.
Ya, aplikasi ini menjadi aplikasi smartphone pertama yang berfungsi sebagai penghubung pengaduan.
Serta laporan masyarakat terkait gangguan Kamtibmas hingga kriminalitas.
Nah, berikut rangkumannya untuk Anda.
Banyak kejadian yang membutuhkan penanganan sigap dan cepat.
Laporan secara konvensional membutuhkan waktu sehingga masalah tidak bisa ditangani secara langsung.
Untuk menjawab tantangan tersebut, Polri mengeluarkan bermacam aplikasi berbasis digital.
Yang dibuat untuk mempermudah masyarakat melaporkan sebuah kejadian yang membutuhkan pertolongan polisi.
Di Jakarta, Polda Metro Jaya meluncurkan aplikasi Siap PMJ.
Dengan beberapa fitur yang dapat digunakan oleh masyarakat untuk pelaporan melalui smartphone.
Masyarakat dapat mengirim laporannya dalam bentuk tertulis, foto, dan video berdurasi maksimal 10 detik.
Laporan yang akan masuk ke Command Center di Polda Metro Jaya akan direspon oleh anggota yang ada di lapangan.
Aplikasi ini juga menggunakan fitur GPS untuk mengetahui lokasi serta panduan menuju kantor polisi terdekat.
Jika sewaktu-waktu pengguna membutuhkan perlindungan di wilayah yang tidak dikenali.
Selain itu, pengguna juga dapat terintegrasi langsung dengan berbagai pihak.
Seperti Jasa Marga, pemadam kebakaran, Basarnas, Satpol PP, PLN, dan pihak penting lainnya.
Sehingga cakupan penanganan masalah bukan hanya sekedar terkait tindak kriminal.